Pasca diakuinya Persebaya oleh PSSI, Persebaya Surabaya kini mulai melakukan seleksi pemain.
Puluhan pemain muda dari klub binaan saling unjuk kebolehan menampilkan kemampuan terbaiknya.
Persebaya berharap seleksi pemain sudah selesai sebelum pelatih kepala ditunjuk.
Menjelang bergulirnya Liga Divisi Utama PSSI pada Maret mendatang,
Persebaya Surabaya gelar seleksi dan latihan di lapangan Persebaya di Jalan Karanggayam, Kecamatan Tambaksari.
Sejumlah pemain muda terlibat merumput bersama sejumlah pemain senior Persebaya.
Misalnya sang kapten Mat Halil, Dedi Sutanto, dan Jeffrey Prasetyo.
Persebaya tetap menjalani latihan fisik dan kesiapan menyambut divisi utama.
Ajang ini menjadi bagian dari seleksi pemain juga.
Jika pelatih sudah ditunjuk, maka pemain-pemain ini akan langsung dinilai.
Dengan banyaknya stok pemain produk kompetisi internal.
Maka Persebaya sebenarnya lebih suka memilih pemain yang berasal dari binaan klub internal daripada harus membeli pemain dari luar.
Beberapa mantan pemain bintang Persebaya juga berasal dari kompetisi internal.
Misalnya Andik Vermansyah, Evan Dimas, atau M. Taufik.
Tinggal milih aja karena mereka sudah terbiasa latihan bareng.
Tinggal kita mana yang kita butuh, pemain mana yang posisinya di mana, ya itu nanti kan tinggal milih aja.
Ini pemain dari mana aja? Binaan klub internal atau?
Iya, yang dari internal, yang merah itu dari internal, memang dari internal, dari pimpinan internal.
Dengan flexi ini,
Jika nanti pelatih kepala sudah ditunjuk.
Maka manajemen akan lebih mudah menyeleksi pemain dengan lebih cepat dan efisien.
Apalagi dalam waktu dekat Persebaya akan diundang dalam turnamen Piala Kapolda Jawa Tengah.
Sebagai persiapan kompetisi divisi utama.
Triburoto Purnawanto, Surabaya.